Baru saja BI menurunkan suku bunga ke 3,5%.
Ini disebabkan oleh aktivitas perekonomian Indonesia yang masih rendah dan juga konsumsi masyarakat yang masih lemah.
Dan karena itu, BI juga melonggarkan ketentuan uang muka kredit atau DP.
Pembiayaan kendaraan motor, mobil, dan properti baru Anda bisa mendapatkan kredit dengan DP 0%.
Nah, bagi Anda yang mau mengambil kredit motor dan juga KPR,
Kami akan mengulas kebijakan Bank Indonesia untuk Anda pagi ini.
Mari kita lihat bersama suku bunga acuan rendah dari tahun
Anda bisa melihat datanya di sini dari angka 35,52% dan saat ini sudah menyentuh ke level terendahnya 3,25%.
Kita bisa melihat di sini memang waktu tahun 98 ada krisis moneter yang terjadi.
Sehingga BI rate juga menyentuh hingga angka level 70% dan turun 35,52%.
Lalu saat itu juga.
Kita bisa melihat di tahun 2008 yang di mana juga terjadi krisis moneter ini juga menyentuh di angka sekitar 9,25%.
Dan lalu turun, turun, turun, dan sebelum pandemi melanda Indonesia.
Anda bisa melihat di tahun 2019 ini sudah menyentuh ke angka 5%.
Dan kalau misalnya kita hitung dari tahun 2019 ke tahun 2021, BI rate sebenarnya sudah diskon sebanyak 30%.
Dan memang suku bunga acuan BI ini turun lagi ya.
Menjadi 3,5%. Dan Indonesia juga menjadi salah satu negara pertama yang menurunkan suku bunga acuannya.
Dan suku bunga ini diturunkan memang untuk mendongkrak ekonomi dan juga mendorong permintaan masyarakat.
Tetapi untuk mengikuti langkah ini biasanya perbankan perlu waktu sekitar 2 hingga 6 bulan untuk menurunkan bunga kreditnya.
Karena memang ada beberapa biaya seperti biaya operasional perbankan dan juga cost of fund sebelumnya.
Dan juga ada logistik dan lain-lain.
Dan untuk mendongkrak ekonomi Indonesia, BI menerbitkan aturan baru stimulus untuk sektor otomotif dan juga properti.
Jika Anda ingin mengambil kredit motor baru, mobil baru, ini ketentuan uang muka kredit pembiayaan kendaraan bermotor menjadi paling sedikit 0%.
Jadi untuk semua jenis kendaraan bermotor baru, dan BI juga melonggarkan rasio loan to value.
Dan juga financing to value, kredit pembiayaan properti menjadi paling tinggi 100%.
Jadi kalau misalnya kita mau mengambil kredit rumah, ini juga untuk semua jenis properti bagi bank yang memenuhi kriteria non-performing loan-nya yang di bawah 5%.
Dan ini berarti ya kalau kita mengajukan KPR atau kredit yang diberikan bank bisa senilai 100%.
Jadi DP-nya ini berarti 0%.
Dan tidak tanggung-tanggung biasanya insentif seperti ini untuk kepemilikan properti.
Pertama. Tapi kali ini untuk yang kedua dan yang ketiga, ini semuanya bisa DP 0%.
Dan kebijakan ini juga akan berlaku dari 1 Maret hingga 31 Desember 2021.
Jadi Anda masih mempunyai waktu untuk menyediakan aplikasinya.
Dan BI juga berharap kebijakan DP 0% ini juga bisa mendorong pertumbuhan kredit bank di sektor otomotif maupun di sektor properti.